Dan aku bangga sekali kami juara.
Piala untuk Bobotoh. Sudah 10 tahun tidak ada juara.
Kami tahu kami harus fight, kami harus kerja keras.
Kami senang sekali, kami bangga banget.
Untuk Barat, kami senang dan kami bangga.
Terima kasih Bobotoh untuk support musim ini.
Mereka sangat support kita.
Media di mana-mana Bobotoh ada dan.
Saya sangat senang buat mereka.